Udah memasuki 4 bulan, sayang.
Barusan aku tasyakuran loh sama mama.
Papa, Mama, sama Nino datangnya ke sini barengan.
Kami baik, Sa.
Ya, Mama juga baik.
Aku udah denger kabar dari papa.
Kamu tahu aku sedih banget, sayang.
Aku gak bisa tidur mikirin kamu terus.
Tapi kamu gimana sekarang keadaannya?
Kamu baik-baik aja kan, sayang?
Andai aja aku nggak di sini.
Aku pasti udah nemenin kamu.
Lepas.
Udah memasuki 4 bulan, sayang.
Barusan aku tasyakuran loh sama mama.
Aku udah tahu semuanya.
Aku sudah tahu.
Kalau Rena adalah putri kandungku, Elsa.
Andin sudah cerita semuanya.
Kamu udah fitnah Andin.
Kamu pengaruhi aku.
Kamu udah misahin aku dari Andin dan juga putriku.
Elsa. Aku gak pernah.

Aku udah mengeluarkan.
Lagi, Elsa.
Kenal orang sejahat kamu.
Aku gak mau pisah sama kamu.
Aku datang ke sini bukan untuk jenguk kamu.
Bukan untuk ngasih perhatian sama kamu.
Tapi aku datang ke sini untuk menegaskan Elsa.
Kalau ini terakhir kalinya kita ketemu.
Dan aku udah gak mau kenal lagi orang macam kamu.
Nino jangan pergi, Nino.
kamu emang gak mau ketemu sama anak kamu
Sama anak kamu.
Kalau.
kamu akan bisa ketemu nino
kalau sama anak kamu
Kita tunggu aja sampai dia lahir.
Aku janji aku akan berubah, Nino.
Kamu tolong jangan ganggu Nino lagi ya.
Dan belajar untuk gak bohong lagi.
Aku gak mau pisah sama kamu.
Nino, aku akan berubah, Nino.
Kalian makan ya biar sehat.
Burung-burungnya cantik sama pinter ya.

Kasih makan lagi.
Aku gak nyangka ya mas, acara kita lancar.
Banyak yang doain balon biru kita.
Nanti ketika sudah lahir.
Balon biru kita bisa menjadi anak yang sehat.
Berbakti kepada orang tua dan keluarga.
Nanti merpatinya bertelur gak?
Asalkan kita rawatnya dengan baik.
Dikasih makannya yang rutin.
Pasti nanti bertelur, punya anak.
Semoga dua ya.
Dua? Kok dua? Kenapa?
Jadi ini papa.
Terus dua telurnya.
Biar komplit ya.
Kayak keluarga ya.
Ya udah berarti Rena harus rawatnya dengan baik ya.
Kasih makan lagi.
Kasih lagi makannya. Siapa? Nggak tahu, Mas.
Di Kemang.
Angkat aja ya.
Kenapa lo ceritain semuanya ke Nino?
Kalau Reina itu anak kandungnya Nino, kenapa?
Sekarang Nino makin benci, Mbak, sama gue.
Lo tuh kenapa sih?
Kurang cukup apa hidup gue hancur, Mbak?
Lagi hamil, Mbak. Nanti gimana nasib anak gue kalau udah lahir?
Mbak juga ngalamin kondisi yang sama seperti kamu sekarang.
Lo mau balas dendam, Mbak?
Ya lo tega banget ya.
Lo tuh jahat banget ya.
Hidup gue tuh udah hancur.
Tolong jangan teriak-teriak, Mbak. Bentar, saya belum selesai ngomong. Cukup.
Elsa, ayo kita kembali ke sel. Awas lo.
Kita kembali ke set.